Sementara di hadapan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, Ketua Dewan Pembina Aburizal Bakrie, dan para kader,
Ketua Dewan Penasihat Partai Golkar Luhut Binsar Panjaitan tegas menyebut.
Jangan mau Golkar diatur orang lain.
Golkar atau dengan kata lain Golkar adalah Golkar.
Tidak ada seorang pun yang bisa mendikte partai.
Pak Ical dengan saya juga banyak bicara, nanti dengan Pak Airlangga, kita jangan mau diatur, saya ulangi, diatur orang lain.
Golkar yang ngatur. Jadi Golkar yang ikut mengatur. Sekarang ini jangan Golkar diatur-atur orang lain.
Jadi kalau ada orang yang gosok-gosok, saya bilang ini dari luar supaya ada yang.
Ada yang mau Golkar is Golkar. Ya. Nobody.
Can dictate Golkar. Soal isu Bapak masuk Golkar ada tanggapan khusus nggak? Ada isu Bapak.
Saya tiap hari masuk istana.
Hingga kini Presiden Jokowi enggan menjawab tegas soal isu dirinya bergabung ke Golkar.
Dan masuk bursa ketua umum Partai Beringin itu.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto juga sempat menyebut Jokowi nyaman dengan Golkar.
Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan, lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi.
Sehingga tentu itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi dan kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Ketua Umum Golkar 2004-2009 Jusuf Kalla menyebut aturan Partai Golkar terkait meritokrasi.
Sudah membatasi syarat calon ketua umum.
Soal isu Jokowi akan jadi ketua umum Golkar, Jusuf Kalla menyebut peluang itu ada.
Namun Golkar harus mengubah ADART-nya dulu.
Ini ada di ADRT Golkar bahwa harus jadi pengurus 5 tahun.
Bisa dicalonkan menjadi ketua umum.
Ketua umum ya, kalau pengurus lain boleh saja.
Ya kalau ada Munas kemudian mengubah ADART kan nggak, itu bisa lolos saja kan Pak?
Namun, dosen ilmu politik Universitas Al-Azhar Ujang Komarudin mengkritisi.
Jika Jokowi bergabung bahkan masuk bursa ketua umum Golkar bisa merusak sendi-sendi kepartaian.
Karena Jokowi tidak pernah masuk ke pengurusan partai.
Partai yang luar biasa hebat saat ini begitu panen ya dukungan dari masyarakat misalkan.
Lalu juga partai yang punya pengalaman panjang dalam mengawal proses bangsa negara.
Tahu-tahu di tengah jalan diambil atau ketua umumnya seorang Jokowi yang tidak pernah aktif di Partai Golkar.
Yang tidak pernah jadi pengurus Partai Golkar. Kan ini.
Menjadi persoalan. Oleh karena itu nanti akan merusak segera sendi-sendi kepartaian.
Rekrutmen politiknya rusak, kaderisasinya juga rusak.
Dalam pasal 12 anggaran rumah tangga Partai Golkar, syarat Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Golkar di antaranya adalah
Pernah menjadi pengurus partai di tingkat mana pun selama satu periode penuh.
Didukung oleh minimal 30% pemegang hak suara dan tercatat aktif sebagai anggota sekurang-kurangnya 5 tahun.
Namun yang jadi catatan, aturan ini bisa saja berubah dalam musyawarah nasional Partai Golkar.
Munas Golkar rencananya digelar Desember tahun ini.
Tim Liputan, Kompas TV.